Kalau kau ikut campur, berarti kau menantangku. Kebetulan sekali, pasti menyenangkan melihat.
Putra Siliwangi dikejar-kejar sebagai maling. Terima kasih, Ane. Putriku Rara Santang, bukankah seharusnya
Kamu Walangsungsang sudah tiba di istana sekarang ini. Tapi kenapa dia belum datang juga?
Entahlah, Ibunda. Rara pun tidak mengerti. Seharusnya Raka Walangsungsang sudah tiba hari ini. Tapi apa? Apa yang terjadi padanya? Tenanglah, Ibunda. Ibunda tidak usah khawatir. Lebih baik kita berdoa saja. Semoga tidak terjadi apa-apa pada Raka Walangsungsang.
Yang Bunda lakukan setiap hari. Pagi, siang, malam. Dalam saat terjaga.
Ataupun dalam tidur Bunda yang hanya sekejap.
Bunda tidak pernah terlepas dari berdoa.
Heh, maling kecil.
Aku sangat membutuhkan wajahmu.
Ada apa dengan Raden Walang Sungsang?
Ada sesuatu hal yang besar telah menimpa.
Hamba mohon, lindungilah Raden Walang Sungsang.
Dari orang-orang yang zalim.
Aku merasakan ada sesuatu yang menimpa.
Putraku Walang Sungsang.
Semoga firasat ini tidak benar-benar terjadi.
Putriku, kita tidak boleh hanya berdoa.
Kita harus melakukan sesuatu.
Bunda akan meminta pertolongan pada Syekh Guru.
Untuk mencari Rakamu Walangsungsang.
Syekh Guru tidak bisa mencari Raka Walangsungsang.
Syekh Guru sedang dalam penjara, Ibunda.
Syekh Guru di penjara.
Apa yang terjadi padanya, anakku?
Apa yang harus aku katakan pada ibunda?
Kalau sampai Bunda Ratu tahu masalah ini yang sebenarnya.
Silakan duduk, Kisanak.
Terima kasih, Pak.
Saya siapkan makanannya dulu Kisanak.
Maaf Kisanak.
Saya lambat melayani Kisanak.
Silakan dimakan dan minumannya.
Tidak usah bayar.
Raden Kian Santang kembali ke Pajajaran.
Kau kira aku tidak sanggup membayar?
Jangan pernah sebut nama Raden Kian Santang di depanku.
Kami semua merindukan Raden Kian Santang kembali ke Pajajaran.
Apa kau tidak mendengar?
Jangan pernah sebut nama Raden Kian Santang di depan.
tunggu kisah nak
Aku.
Tunggu Kisanak.
Aku.
Apa yang membuat Kisanak marah terhadap bapak itu?
Jangan ikut campur. Kalau kau ikut campur, berarti
Menantang.
Tunggu.
Tenaga.
Dalamnya luar biasa.
Aku tidak sanggup menghadapinya.
Cuma segitu kemampuanmu.
Tapi kau berani congkak di depanku.
tapi kau berani tonggak di depanku
tapi kau berani tonggak di depanku
saya tidak mau kisah
Dia terkena jurus yang sangat kuat.
Aku harus segera menolongnya.
aku harus segera menolongnya
Atau kau mau merasakan jurusku?
Jangan semena-mena terhadap musuh yang sudah tidak berdaya.
Kau mencari mati.
Siapa orang itu?
Gerakannya cepat sekali.
Putriku, katakan pada Bunda apa yang terjadi.
Kalau kamu tidak bisa cerita pada Bunda.
Ibunda akan cari tahu sendiri.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Ibunda tunggu.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Ini benar-benar keterlaluan.
Kenapa Kakanda Prabu tega memenjarakan Syekh Guru?
Nimas, tidak usah bersedih.
Tidak ada salahnya saya ada di penjara.
Ini untuk menghindari fitnah yang lebih meluas nih Mas.
Ini tidak bisa diterima.
Ini sebuah penghinaan.
Seharusnya Kakanda Prabu bisa memandang siapa Syekh Guru.
Nyimas, Gusti Prabu tidak bersalah.
Ini adalah kehendak saya sendiri.
Supaya tidak ada yang menilai Gusti Prabu tidak bisa berbuat adil.
Kita harus menjaga.
Jangan sampai ada yang ingin memecah belah istana, Nyimas.
Kalaupun memang benar Syekh yang melakukannya.
Tetap Syekh tidak pantas menerima penghinaan seperti ini.
Aku harus menemui Rai Kentring Manik.
Dia harus mencabut tuntutannya.
duduklah ke sana
luka kamu harus disembuhkan
Aku benar-benar penasaran.
Siapakah pemuda ini sebenarnya?